Wih, enak banget.
Ini pakai cabai pade, enak pade, seger pade.
Harusnya jam segini lampu udah dipadamkan.
Ini udah pade beliin catnya.
Ingat, kalian ngechat jangan dipakai main-main ya.
Nih, Haikal.
Udah kalau begitu, maaf saya permisi dulu.
Ya. Taruh, taruh, taruh.
Taro, taro, taro.
Eh, itu jangan dipakai mainan, kuasnya buat ngecat. Ah.
Ingat, sebelum ngechat kalian ganti baju dulu, pakai baju biasa.
Sebab kalau pakai baju koko ini kan sayang.
Setelah ngecat baru kalian bersih bersih.
Kalau catnya masih ada sisanya.
Lagi nanya mulu ke karyawan baru.
Udah, Ustadz pamit dulu ya.
Awas yang bener kerjanya.
Saya nyapu juga takut kemaleman, Pak Ustadz.
Lagian ngapain sih, Pak De?
Mesti ada penilik penilik segala macem.
Cuma pengen dapat akreditasi doang.
Padahal menurut saya.
Kunanta itu nggak perlu ada penilik.
Nggak perlu dapat akreditasi.
Sudah terkenal ke mancanegara itu, Pak De.
Ada Nuyuy.
Pak Deh, kok nyapunya sendirian?
Jadi Pakde gantiin saya.
Setelah saya seharian ini, Ustazah.
Saya nyapu seluruh isi pondok pesantren Kunanta.
Ustadz Musa itu emang paling rajin ya.
Ulala. Eh, Pakde biar saya aja.
Saya udah lama gitu nggak bantuin Pak D.
pak ade terus yang bantuin saya
Biasanya ke mana mana berduaan.
Itu di belakang.
Belakang mana dapur maksudnya?
Belakang Pak Ustadz.
Eh, Pak Saipul.
Kebetulan ada Pak Saipul.
pak saipul nih
Jadi Pak Saipul bisa melihat saya ini sebagai seorang ustadz yang teladan.
Ini saya sapuin tadi sendirian.
Pak Ustadz sih nyapuin.
Tapi sampahnya nggak dikemariin juga.
Tuh lihat, kaki saya ketimbun.
Kalau gitu duduk dulu ya, Mas Saiful. Mas Saiful, Mas Saiful.

Aduh, Ustadz Musa.
Tadinya saya tuh mau ngawasin di sini.
Tapi ternyata saya malah disapuin.
Jangan cat kacanya.
Ya biar kaca ini ada motifnya.
Biar ada kerennya.
Itu mana?
Yang ada bukan indah kacanya.
Yang ada tuh kita dari dalam nggak bisa ngeliat keluar, Lukman.
kalau ada utut
Musa lagi patroli.
Tapi nggak apa-apa, biar keren.
Tuh, lihat tuh.
Tuh, keren banget.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Sakit banget.
Semua gara-gara kalian.
Kok jadi ke kita sih? Oh gitu.
Ini kenapa jadi berantakan kayak gini semuanya?
Kalian kan disuruh merapikan.
Kenapa jadi malah kotor?
Ustaz, ini semua gara-gara Haikal, Ustaz.
Malahan Lukman yang injek catnya, Ustadz.
Dia nginjek catnya.
Terus habis itu basah deh catnya.
Ustadz, tadi sih gara-gara si Lukman.
Sekarang Sobri, Ustadz.
Dengerin dulu, Ustadz.
Saya bilang tuh bagus banget kan teman-teman.
Nah, tiba-tiba si Sobri itu membuat jebakan saya.
Catnya taruh di tengah.
Saya injek embernya.
Waduh, aduh, aduh, aduh.
Saya jatuh begini, Pak Ustadz.
Dari tadi kamu ngambil.
Udah cukup cukup semuanya ya.
Nggak ada berdebat lagi pokoknya.
Sekarang Ustadz minta sama kalian semua.
Dibersihin lagi dan dirapikan lagi ya.
ustaz tunggu sampai disini
Sampai benar-benar bersih dan rapi.
Ya, elah jadi ngejreng begini.
Jadi cakep kayak saya nantinya.
Nih air nih udah saya bikinin.
Ah, udah dibikinin.
Nyuruh tuangin juga lagi.
Amat capek saya ngurusin situ doang mah.
Ah, payah juga dah belekukan.
Roti kali pakai mentega.
Boleh saya bantu nggak?
Ya boleh juga andai kata mau membantu.
Nurut mulu.
Ada yang bantuin.
Dia yang ngambil.
Terima kasih udah dituangin dulu buat ayang Serege.
Kaluan sih kalau ada si Bulbul.
Ya, nanti nanti aja.
Kan udah dibikinin.
Sekarang aja ntar.
Ayo dong, biar lebih semangat.
Biar dia rasa.
Kan yang dicat aturannya pagar.
Mantap, Pak Rt.
Makanya jangan kecentilan, Positai.
Pergi ke hutan membawa tas.
Kepalanya ditutup topi.
Boleh mau pantun juga?
Beli topi di kampung muncul.
Cakep baru tuh.
Kudu ada timpalannya.
Gorengan kalau digoreng di mana?
Dengan gigitin gorengan.
Wih, enak banget.
Ini pakai cabai, Pak De.
Jam segini lampu udah dipadamkan.
Ini namanya pemborosan.
Harus saya yang padamkan.
Kasih contoh dong mestinya.
Positi nyalain lampunya dong.
Positi, nyalain lampu.
Baru capeknya Pak Ustadz.
Iya, tadinya saya makan cabenya dulu.
Terus mati lampu.
Saya mau makan bawaannya.
Takut masuk ke hidung.
Gelap sih.
Lagi sih hidung Pak Ustadz.
Gedean hidung daripada mulut.
Ngomongnya datar banget kayak tembok.
Saya juga bingung tuh.